Lainnya, Raja dan Ratu Belgia, Raja Philip dan Ratu Mathilde mengunjungi Bandara Zaventem di Brussels, Belgia.
Kunjungan ini bertujuan mengenang para korban serangan bom bunuh diri beberapa hari lalu.
Raja Philip dan Ratu Mathilde meletakkan karangan bunga di terminal keberangkatan Bandara Zaventem.
Tak hanya itu, Raja dan Ratu juga menemui anggota layanan darurat dan tim forensik.
Yang telah bekerja di bandara sejak awal serangan Selasa lalu yang menewaskan 10 orang.
Sementara serangan lainnya terjadi di stasiun kereta Maelbeek di Brussels yang setidaknya menewaskan 30 orang.